Pemirsa, Kepala Kepolisian RI Jenderal Polisi Tito Karnavian.
Menganugerahkan kenaikan pangkat luar biasa kepada 5 polisi.
Yang berhasil menggagalkan aksi penyerangan ke markas kepolisian daerah Riau.
Nah, salah satunya adalah AKBP Farid yang mengalami luka sabetan pedang.
Menariknya lagi, istri Farid merupakan muslimah yang berbusana dengan cadar.
Kita tahu ya, pasca maraknya aksi teror, cadar sering dikaitkan dengan paham radikal.
Sebuah pemandangan menyejukkan terlihat di ruangan tempat AKBP Farid Abdullah dirawat.
Sang istri bernama Yanti yang menggunakan busana kerudung dan cadar hitam.
Menerima penghargaan untuk sang suami dari Kapolri Tito Karnavian.
Yanti memilih menemani suaminya dan membiarkan anggota keluarga lain untuk menemui media.
Diketahui Yanti sudah menggunakan cadar sekitar setahun.
Meski kondisinya kini membaik, Farid masih belum bisa berkomunikasi dengan lancar.
Tekanan darahnya juga cepat naik bila dikunjungi banyak orang.
Farid Abdullah menerima kenaikan pangkat dari yang sebelumnya Kompol menjadi AKBP.
Kenaikan pangkat ini dianugerahkan di tiga lokasi berbeda.
Yakni Markas Polda Riau, Rumah Duka Ibtu Auzar, dan Rumah Sakit Bayangkara.